Penunggak pajak kendaraan bermotor memadati Samsat Jakarta Selatan Polda Metro Jaya.
Jam operasional Samsat diperpanjang hingga pukul 8 malam untuk melayani para wajib pajak.
3 hari terakhir, Samsat Jakarta Selatan, Polda Metro Jaya dipadati warga untuk melunasi tunggakan pajak kendaraan bermotor.
Antrian panjang dari lantai 1 hingga lantai 3 ini telah dimulai sejak pukul 6 pagi.
Para wajib pajak harus rela berdiri berdesak-desakan untuk melunasi kewajibannya.
Untuk mengantisipasi lonjakan warga yang datang membayar pajak, jam operasional ditambah mulai dari pukul 8 pagi hingga 8 malam.
Hingga kini, 80% penunggak pajak kendaraan dari 3 juta pemilik kendaraan di ibu kota telah melunasi tunggakannya.
Ya, hari ini merupakan batas terakhir pemutihan pajak kendaraan bermotor di DKI Jakarta.
Untuk mengetahui situasi
Kini sudah ada koresponden Arman Helmi di kantor Samsat Jakarta Selatan.
Selamat sore Arman.
Arman, sepertinya kalau kita perhatikan di belakang Anda masih ada sejumlah antrian di sana.
Dan kalau kita berbicara mengenai program ini sebenarnya sudah berlangsung sejak 19 Juli lalu.
Tetapi warga banyak baru menyerbu kantor Samsat ini sekitar 3 hari terakhir.
Apakah warga memang baru mendapatkan informasi di hari-hari terakhir ini atau seperti apa, Arman?
Ya, selamat sore Rian.
Menarik sekali, memang tadi sebelum saya live report saat ini.
Sempat mewawancara beberapa warga ataupun juga wajib pajak yang datang untuk menyelesaikan.
Tunggakan pajak kendaraan bermotor mereka.
Rata-rata alasan mereka kenapa baru bayar pajak saat ini.
Sebagian besar mengatakan bahwa mereka baru bisa punya uang begitu.
Namun sosialisasi batas waktu atau tenggat waktu pembayaran pajak kendaraan ini.
Sudah mereka ketahui sejak beberapa hari yang lalu.
Menarik sekali Rian, saya juga sempat mendapatkan informasi dari Kepala Unit Pajak Kendaraan Bermotor.
Dan BBNKB dari Samsat Jakarta Selatan.
Ternyata di beberapa hari terakhir.
Sebelum jatuh tempo ini jumlah pendapatan dari pajak kendaraan bermotor ini cukup signifikan naiknya.
Jikalau dari tanggal 19 Juli sampai dengan beberapa hari sebelum hari ini.
Pendapatan itu sekitar 13 sampai dengan 18 miliar rupiah.
Namun pada 29 Agustus pendapatan pajak kendaraan bermotor itu naik menjadi 20,6 miliar rupiah.
Dan kemarin pada tanggal 30 Agustus itu naik menjadi kurang lebih sekitar 23,2 miliar rupiah.
Nah, kenapa ini bisa membludak jumlah wajib
Pajak yang datang ke Samsat Polda Metro Jaya bersama saya.
Saat ini sudah ada Kepala Seksi STNK dari Samsat Polda Metro Jaya, Pak Bayu Pratama.
Pak Bayu, ini kenapa bisa banyak begitu?
Apakah memang sosialisasi yang kurang atau mungkin dari masyarakat sendiri yang menganggap remeh begitu kewajiban mereka?
Jadi Mas Arman, kenapa masyarakat hari ini atau menjelang hari-hari terakhir
Habis masa program denda penghapusan sanksi administrasi.
Dikarenakan memang apabila wajib pajak.
Mempunyai tunggakan pajak kendaraan.
Itu hanya bisa dilayani di Samsat Induk.
Sehingga itu membuat seluruh masyarakat yang memiliki tunggakan pajak lebih dari 1 tahun.
Harus mendapatkan SKP terlebih dahulu, harus memenuhi dulu tunggakan pajak tahun sebelumnya.
Sehingga memang akan terkonsentrasi di seluruh Samsat Induk.
Sedangkan apabila tunggakan pajak kurang dari satu tahun.
Itu sebenarnya bisa juga dilayani di gerai.
Samsat, kemudian outlet, kemudian di drive thru, ataupun di Samsat keliling.
Seperti itu, Mas Arman.
Berarti karena memang mereka sudah menunggak, mau tidak mau.
Tunggakan-tunggakan itu harus dibayarkan di Samsat Induk begitu ya?
Ya, betul sekali.
Karena untuk membayar pajak tahunan berjalan.
Itu mereka harus mendapatkan SKP terlebih dahulu, surat ketetapan pajak.
Sayangnya waktu sangat singkat sekali, Pak Bayu.
Semoga semakin banyak yang sadar pajak begitu, Pak Bayu.
Ya, Rian, masih ada waktu kurang lebih sampai dengan jam 8 malam nanti.
Kalau mungkin Rian.
Belum sempat membayarkan pajak kendaraan bermotor.
Atau mungkin pemirsa di rumah bisa langsung datang ke Samsat Polda Metro Jaya.
Karena teman-teman dari Pak Bayu dan juga dari petugas Samsat.
Akan menunggu sampai dengan jam 8 malam nanti.
Baik, Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia.
Berarti masih ada waktu kurang lebih 3 atau 4 jam lagi menjelang pukul 8.
Bagi yang belum membayar pajaknya.
Terima kasih atas laporan Anda.